Di kota terbesar kedua Rusia, Saint Petersburg, warga masih dapat menyetor dan menarik uang tunai secara bebas melalui ATM.
Namun transaksi untuk menggunakan mata uang dolar Amerika dan euro harus dibantu petugas bank.
Hal ini diakui staf bank karena sanksi ekonomi dari Amerika Serikat dan negara-negara Eropa.
Системе необходимых банков. Большинство банкоматов не работают в штатном режиме, но люди все же имеют возможность.
Снимать те или иные наличные. Однако, что касается операций с долларами и евро, то
Придется достаточно долго стоять у окна банка, чтобы их обналичить или совершить данные операции.
Это действительно неудобно.
Beberapa negara Eropa, Amerika Serikat, dan Kanada telah mengumumkan untuk menghapus sejumlah bank Rusia dari SWIFT.
Swift merupakan sistem pembayaran.
Yang digunakan untuk sebagian besar transaksi keuangan internasional.
Didepaknya bank-bank Rusia dari SWIFT diperkirakan akan membawa pukulan berat bagi perekonomian Rusia.
Menurut peneliti dari St. Petersburg State University, Vadim Kapuskin,
Transaksi internasional Bank Rusia menjadi lumpuh dan warga Rusia akan kesulitan melakukan transaksi.
pada saat ini bank bank rusia akan berpengalaman dengan pembayaran dari bank rusia
Здесь проблема и банков, и клиентов банков. И если число банков, которые попали под эту санкцию, будет расширяться,
Конечно, это приведет к проблеме уже для всех жителей России.
Meski demikian, untuk perdagangan domestik Rusia.
Lembaga keuangan Rusia diklaim telah menggunakan metode penyelesaian baru tanpa sistem jaringan SWIFT.
Selain mengeluarkan bank-bank Rusia dari SWIFT,
Negara-negara Eropa juga telah memberlakukan larangan transaksi dengan Bank Sentral Rusia.
Dan membatasi akses ke pasar dan layanan modal serta keuangan Uni Eropa.